Ini belanjaannya. Iya, selamat datang kembali.
Ah! Ya mau gimana lagi, Poy? Emang mungkin udah jalannya kali. Allah udah kasih nih jalan nih.
Gue emang rugi, gue ngerasa dibobol, gue dibohongin sama anak buah gue. Tapi ada investor nih, investor baru.
Ngasih gua dana segar. Dana segar banyak, boy. Ya walaupun rumah gue jadi jaminannya. Ya, alhamdulillah. Oke juga. Hati-hati.
Hati-hati. Zaman sekarang banyak tukang tipu. Lu ya, lu jangan suka matain semangat orang.
Jangan suka matain orang.
Tapi gue masih kepikiran Wianti aja. Gue kayak gak bisa lepas dia. Gue harus berjuang.
Bisa bikin orang jadi buta. Yang punya pasar genjing jadi ikut-ikutan buta karena cinta. Oh.
Cinta. Yang punya pacar gendut tidak nganga.
Nganga saya. Nganga, nganga aja.
Masih mau bikin Ustadz Sepuh tambah sakit? Ini demi masa depan pesantren, Mang Kandar. Saya tahu, Ruk. Tapi
Kamu juga harus lebih tahu situasinya.
Anda harus ketemu.
Ustadz Sepuh itu masih sakit.
Kalau ada apa-apa dengan Ustadz Sepuh.
Kamu berhadapan dengan saya.
Ana fikirin lagi.
Boy. Kata-kata.
Kan begitu habis.
Seruduk kebo lu. Seruduk kebo mau gonggong.
Makanya kalau sama emak.
Jangan ngejawab mulu.
Gue bawain perempuan.
Lu malah kabur.
Kayaknya Apoy kudu lupain Wianti.
Itu baru anak emak.
Kan akhirnya lu nyerah juga.
Mak. Terus kalau apa nahan-nahan Wianti.
Wiantinya juga kagak peduli sama Apoy.
Kan dari dulu juga mau dibeli.
Bilang lu mesti bloon. Jadi.
Move on, Mak. Iya, pokoknya.
Kalau udah lu bloon.
Saya move.
On, move on, mak.
Kalau lu
On.
Bener.
Eh, belum habis.
Gua ngomong. Weh, gimana?
Ibu. Ovi.
Kamu udah pulang?
Mungkin buat kamu semuanya masih hangat.
Kamu makan ya. Kalau gitu.
Permisi dulu.
Ini belanjaannya.
Iya, selamat datang kembali.
Pak Tommy udah datang?
Udah, Bu, ada di ruangannya.
Permisi Pak, maaf ganggu.
Investor yang kemarin datang ke sini.
Ternyata mereka udah nipu banyak orang.
Dan sekarang mereka.
Sudah jadi DPO, Pak.
Kenapa masalah gak ada berhenti-berhentinya ya?
Salah gue di mana sih, Sob?
Tapi semangat kagak pada luntur.
Hebat lu pade.
Semoga pada sukses dah semua ya.
ngapain sih kesini lagi

ada di kamar
Posisi kita sekarang nih, kita di tengah-tengah sini.
Nah, nih kampung dua. Iya.
Ini kampung 4.
1, 2, 3, 4.
Satu, dua, tiga.
Terus 1, 2, 3.
Jam 12.
Khususnya kita udah langsung mulai.
Wah, ini kenapa jadi habis ya?
Gue nyapu depan dulu ya, Bang ya.
Udah ngapain kalian?
Ini baru beli loh.
Ini loh padahal loh.
Kita lupa mau beresin baju, Bang.
Ini tintanya, ini pemakaiannya boros apa gimana?
Aduh, ini mana nih?
Siapa ini yang mau beli nih?
Boros banget ya pemakaian.